Anda masih bersama The World Tonight. Guna memberikan semangat kepada anak-anak dengan kanker di Bandung, Jawa Barat.
Sebuah komunitas peduli kanker 24 jam mengajak sejumlah anak-anak dengan kanker untuk bermain bersama seperti bernyanyi dan menari.
Bernyanyi menari seperti inilah kegiatan Aditya Nugraha, anak berusia 9 tahun ini yang tengah berjuang melawan penyakit leukemia yang telah dideritanya 3 bulan terakhir.
Aditya tampak menikmati setiap nyanyian dan tarian yang dibawakan oleh sejumlah relawan peduli kanker.
Tak jarang, Aditya juga mengikuti setiap gerakan ketika menari.
Kini Aditya dan orang tuanya tengah berjuang bersama melawan kanker dengan melakukan sejumlah pengobatan medis.
Orang tua Aditya Nelis mengaku senang melihat Aditya aktif bermain.
Kegembiraan juga terlihat di wajah Filda Sylvia yang kini berumur 7 tahun. Filda sudah 3 tahun berjuang melawan retinoblastoma atau kanker mata. Dengan keterbatasan yang dimiliki, Filda tak segan bernyanyi.
Menari di hadapan rekan-rekannya yang sama-sama berjuang melawan kanker.
Orang tua Filda, Aci, terus berusaha memberikan yang terbaik bagi kesembuhan Filda dengan memberikan pengobatan medis.
Bahkan kini, Filda dan orang tuanya tinggal di rumah singgah Yayasan Kasih Anak Kanker Indonesia atau YKAKI.
Lagi. Gimana nih ikut agenda atau acara ini, seneng nggak? Senang, alhamdulillah itu. Pildanya terhibur ya? Pildanya sangat merasa terhibur. Emang suka Pilda itu acara-acara.
Seperti ini gitu. Kalau Nah, kalau Wildan sekarang pengobatannya gimana nih, Bu? Pengobatannya udah lagi kemoterapi, udah siklus.
Ke 10. Ya, udah. Kondisinya sehat sekarang?
Kondisinya sehat, ya baik.
Harapannya apa sih Bu yang cita-citanya mungkin Fildan sama Ibu tetap?
Yang pada akhirnya tetap semangat nih untuk mendampingi Gilda. Ah iya,
Semangat untuk melawan penyakitnya. Mudah-mudahan dapat mujizat bisa sembuh.
Aditya dan Filda adalah dua dari sekian banyak anak-anak dengan kanker yang berkumpul.
Dengan sejumlah relawan komunitas 24 Hour untuk memberikan hiburan kepada anak dengan kanker.
Tak hanya bernyanyi dan menari, anak-anak pun diajak untuk terlibat dalam sejumlah permainan.
Jadi dengan adik-adik kanker yang mungkin mereka memiliki keterbatasan dari daya tahan tubuh dan gerak.
Tapi mereka ternyata punya semangat hidup gitu loh.
Dan kita, kami di sini ingin membawa semangat itu, menyalurkan semangat itu ke adik-adiknya.
Menurut Yayasan Kasih Anak Kanker Indonesia, YKAKI,
Dibutuhkan pendampingan secara khusus terhadap anak dengan kanker.
Mulai dari sisi pemberian ilmu pengetahuan hingga pendampingan secara psikologis. Jadi memang buat treatment anak-anak itu biar nggak stres.
Terutama karena stres itu bisa membuat anak-anak kadar seperti darahnya, trombositnya itu bisa turun juga mereka. Jadi menghambat pengobatan kemoterapi itu. Leukemia atau kanker darah merupakan salah satu tipe kanker yang banyak menyerang anak-anak.
Berdasarkan catatan Ikatan Dokter Anak Indonesia,
Hingga 2018, kejadian leukemia mencapai 3/4 dari seluruh kasus kanker pada anak di Indonesia.
Kiki Haryadi, Bandung.